Bahwa kita menginginkan sebuah negeri di mana praktek korupsi diberantas hingga tuntas.
Hey, designer A, aku cinta yang ini, mau dong.
Tahun kemarin yang menyebutkan bahwa ya ketika ada seorang individu terlilit utang.
Maka pada saat titik momen misalnya suami istri memutuskan untuk mau melakukan program, memiliki anak.
Baik itu mungkin di dalam provinsi, AKDP, ataupun tadi Pak Joko sampaikan angkot kan.
Nah, itu yang kami kemudian akan programkan dengan teman-teman pemerintah daerah supaya gayung bersambut lah.
Tim KNKT memeriksa sistem pengereman.
Yuk kita jangan sampai apa cuma minta.
Staff, manager, dan lain-lain pun punya ekspektasi yang tinggi buat PJ di tahun ini sih menurut gue.
Hari ini di tanggal berapa nih? Tanggal 23 September.
Tapi mungkin Abu mungkin bisa bahas lebih lanjut dari.
Wah, cool banget nih fotonya dia ya.
Itu kalau gue dari pemain tambahan yang mungkin keluar dari Euroleague.
Sangat konsisten, bukan hanya di offense.
Terkait dengan pasal-pasal yang dinilai bermasalah dalam draft rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Jadinya lebih entertain, lebih seru ngelihatnya kalau misalkan ada si pemain asing.
Mungkin kita bisa bikin 750 sampai 1000 bed.
Lapisan kedua buat si.
Ya, dan ini semua bank, semua lembaga perbankan ya itu pasti akan mengalami dan bahkan mungkin sudah mengalami.
Melihat kemarin kan ya kurang greget.
Bersama Komando Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Intinya kalau mau gaya inilah menabung lah ya. Nabung. Iya.
Kita tidak pernah menyuruh ketua umum apalagi.
Untuk menyewanya, pelanggan harus menyerahkan KTP atau kartu pelajar sebagai jaminan.
Mungkin bergeser kita ke tim.
Kalau tim tim Spanyol lainnya juga bisa bersaing di Euroleague gitu.
Atau pihak sekolah agar menyewa bus wisata dari perusahaan yang legal dan berizin.
Dan timnas nantinya jadinya agak-agak disayangkan gitu untuk mengembangkan.
Dia dapat menit bermain tapi shooting selectionnya jadi kayak ragu-ragu, pasti ada lah kayak gitu kan.
Nya di bawah 2 meter. 2 meter.
Ya, di balik lucunya konten kucing berkostum unik ini ada Freddy Lugina.
Yang seri ini itu 16 kalau nggak salah.
Iya, kalau dari gua sendiri sih memang setuju mereka berdampak gitu kan untuk Pelita Jaya dari segi offense dan.
Si ini dapat gitu kan, Kareem Abdul-Jabbar.
Tapi ketika sistem ini, ketika kita sebagai tim away nih lagi tandang ke tempat lain. Oh iya. Mm-mm.
So far sih gue gak ada melihat chance ya.

Masjid Al-Asmaul Husna.
Jangan kita pasrahkan apa namanya semua ini pada kemampuan daripada nasabah.
Ada si Eko Agung.
Cuma penanggung jawabannya tuh ada gitu.
Omset yang diraih oleh Freddy terbilang lumayan loh.
Kalau di episode 2 kita bahas role player.
Berselimut coklat sama dikasih topping sprinkle. Yummy. Ya, 10.000 ya. Nggak usah. Terima kasih.
Cukup penting sebenarnya.
Di Instagramnya Lester ada, di Instagramnya Jawato ada.
Nah, sementara karakter untuk AKDP, angkot, apalagi angkutan pedesaan.
Kita cari itu industri yang masih punya excess capacity oxygen.
Pilihan sistem, pilihan keserentakan itu.
Jadi kita punya grup Muslim Indonesia di Finland sama Estonia.
Maksudnya kan dia oke banget kan di tahun itu ya.
Ya, ayam-ayam ini dimasak selama 15 menit hingga bumbu meresap.
In Bahrain at the headquarters, and we continue to make that contribution.
Dan nunggu kesempatan bermain gitu kalau masalah Damdianya.
Thank you banget buat semua yang denger.
Menurut Yanti, ia sedang memasuki gelombang alfa di otaknya.
Nggak ada capeknya. Seperti ini nih, lari-lari.
Justru kita harus mengatakan bahwa tugas dari
Kalau misalnya penghasilan setiap bulannya kita terima itu ternyata lebih besar daripada pengeluarannya.
Makanya berat juga keluar dari bayang-bayang Kelly ini kan.
Dalam menjadi floor general.
Nah, Joshua Otto ini secara skill set mungkin akan lebih kelihatan di tahun depan ya.
Tapi kalau di sini saya nggak tahu. Nah, kata itu.
Dan emang deserve dapet menit yang lebih menurut gua.
Orang yang pasien di rumah sakit COVID itu 23 ribu.
Air banjir masuk ke Stasiun Tawang sejak dini hari tadi.
Kalau itu mau ruangnya agak besar, mungkin Pemda bisa membuka satu unit kerja ada di situ.
Sejumlah permukiman masih terendam banjir.
Tak kalah penting, protokol kesehatan yang biasa dilakukan selama masa pandemi.
Padahal kemarin di babak grup gak main sama sekali tuh.
Mungkin tidak terjadi krisis tahun 98 itu.
Dinamakan negara beling karena daerah itu berbahaya seperti pecahan kaca.
Tapi secara ball handling Nelson top.
Ya itu judgement dari Coach Ebos gimana?
Bakti kita kepada negara dan bangsa.
Kami termasuk banyak tanah, bahkan kami gunakan sebagian untuk kampus.